Rabu 28 Februari besok merupakan batas akhir registrasi ulang kartu prabayar.
Pemerintah dan operator telepon seluler berencana akan menindak pengguna kartu prabayar yang belum mendaftarkan identitasnya.
Penindakan akan dilakukan secara bertahap hingga kurun waktu 2 bulan mendatang.
Dikutip dari cnnindonesia.com hingga 22 Februari, situs resmi Kominfo mencatat lebih dari 255 juta lebih pengguna kartu SIM.
Dari 319 juta kartu yang aktif telah melakukan registrasi ulang.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi di gedung Kementerian Kominfo Jakarta.
Arman, ya apa saja tahap yang dilakukan pemerintah untuk memblokir kartu prabayar yang belum diregistrasi ulang?
Namun ini sebelum kita ngobrol-ngobrol lebih banyak mengenai deadline registrasi.
Kartu prabayar ini, kami akan informasikan bahwa ternyata masih ada waktu ataupun juga tenggat waktu yang diberikan oleh Kominfo.
Kepada masyarakat pengguna provider ataupun juga kartu prabayar seperti itu untuk melakukan registrasi kembali.
Nah, ini mengenai prosesnya ataupun juga mekanismenya, tahapan-tahapannya seperti apa.
Bersama saya saat ini sudah ada Bapak Nur Iza selaku Kepala Biro Humas Kementerian Informasi ya, Komunikasi dan Informasi.
Pak Nur Iza, ini kan besok katanya orang sudah mulai.
Kasak kusuk, sudah mulai khawatir, harap-harap cemas kalau nggak sempat terdaftar kembali atau terregistrasi kembali.
Nomornya bakalan mati atau dicabut seperti itu.
Nah, sebenarnya yang benar itu seperti apa sih Pak?
Ya, memang kita dorong kepada masyarakat untuk segera registrasi ya, tanpa harus menunggu 28 Februari.
Kita dorong di 28 Februari ini, kemudian pasca 28 Februari kita mulai mengacu kepada tahapan-tahapan.
Yang sudah kita tetapkan di dalam Peraturan Menteri Komunikasi dan Informatika, yaitu Peraturan Menteri Nomor 12 Tahun 2016.
Di situ ada tahapan-tahapan.
Nah, registrasi ini di tahap pertama setelah 28 Februari ini, tanggal 1 sampai 30 Maret.
Harus segera registrasi dan belum diberlakukan pemblokiran layanan.
Kemudian apabila sampai dengan 30 Maret belum registrasi,
Maka per 31 Maret.
Akan diberlakukan pemblokiran bagi yang belum registrasi.
Itu pemblokiran pertama adalah.
Telepon keluar sama SMS keluar itu diblokir, tidak bisa digunakan.
Tetapi SMS untuk registrasi ke 4444 tetap bisa dilaksanakan.
Itu yang segera kita berlakukan.
Bagaimana dengan orang atau pelanggan yang sudah terlanjur membeli kuota atau data seperti itu?
Dan dia belum sempat registrasi apakah data atau kuota internet tersebut hangus atau hilang.
Atau bagaimana? Ya.
Ini ada tahapannya.
Makanya segera registrasi, ya tahap pertama belum ada pemblokiran selama 30 hari.
Sejak Maret sampai 31 Maret.
Nanti tahap kedua yaitu 31 Maret sampai dengan 14 April.
Itu kita mulai sejak 31 Maret ya.
Mulai kita blokir layanan telepon keluar, SMS keluar.
Tapi internet masih bisa jalan, ya kan?
Telepon masuk sama SMS masuk masih bisa jalan.
Tapi per 15 April.
Telepon masuk, SMS masuk pun kita akan blokir.
Tapi internet masih bisa jalan.
Kemudian per 1 Mei.
Internetnya mulai kita blokir juga.
Maka segera registrasikan, jangan sampai menunggu ke tahapan-tahapan itu tadi.
Ini melihat sebaran jumlah penduduk di Indonesia ini kan 300 juta seperti itu Pak Nur.
Kami dapat informasi bahwa baru 255 juta katanya yang sudah registrasi.
Berarti masih cukup lumayan banyak yang belum registrasi begitu.
Wadah sosialisasi apa yang dilakukan oleh Kominfo.
Untuk menjangkau masyarakat yang belum registrasi?
Ya, saya sampaikan hari ini.
Selasa ya, 27 Februari.
Sudah mencapai di atas 296 juta nomor yang sudah tervalidasi.
Jadi sudah cukup banyak.
Ini menunjukkan bahwa masyarakat antusias.
Dan masyarakat begitu berbondong-bondong untuk melakukan registrasi.
Nah, kita sebarkan informasi ke mana pun melalui SMS Blast.
Bahkan kita dorong kalau bisa diutamakan SMS Blast juga untuk wilayah pinggiran.
Untuk luar Jawa dan non urban.
Itu kita dorong beberapa kali SMS, coba didorong ke sana seperti itu.
Nah, kita juga melalui televisi, baik itu live maupun siaran tunda.
Juga melalui running text itu ya kita jalankan semua.
Dan sosial media apa pun kita laksanakan.
Dan juga untuk kontak langsung, kita dorong kepada Dinas Kominfo.
Kalau ada acara mohon disampaikan.
Kemudian ke.
Kegiatan siapa pun sini kita titipkan pesan-pesan itu.
Kepada semua kegiatan yang sifatnya langsung ke masyarakat.
Dan juga dititipkan kepada radio-radio karena ini kebutuhan masyarakat.
Agar disampaikan itu kita laksanakan juga.
Nah, memang kalau ada kendala di masyarakat.
Sekarang ini boleh dikatakan begini.
Jumlah nomor yang betul-betul live digunakan oleh masyarakat.
Itu sekitar taruhlah 240 sampai 250 juta ya kan.
Tapi nomor yang aktif, maksudnya nomor yang kan ada masa tenggangnya aktif ya.
Itu memang di atas 300 juta.
Jadi kita harapkan masyarakat bisa melakukan pendaftaran.
Dan saat ini sudah mencapai posisi yang mendaftar sudah lumayan banyak.
Jadi silakan berbondong-bondong.
Tapi apabila ada kendala,
Silahkan boleh konsultasi kepada Kementerian Kominfo.
Bisa ke sosial media atau media sosial yang dimiliki oleh Kominfo.
Ada Twitter @kemkominfo, ada Instagram.
Silahkan apa yang dialami, apa yang ingin dipandu.
Silahkan disampaikan di situ, nanti kita akan jawab.
Pak Nur, bagaimana dengan pengguna handphone yang masih dalam kategori anak dan remaja?
Di mana mereka belum mempunyai KTP ataupun juga kartu keluarga.
Ya, bagi anak-anak yang oleh orang tuanya sudah dibekali oleh HP.
Mungkin dari pihak orang tua sebaiknya juga membantu.
Untuk registrasi, bisa pakai NIK orang tuanya.
Karena yang bertanggung jawab kan orang tua ya.
Tetapi bagi anak-anak remaja yang sudah dewasa.
Misalnya 16 tahun, 17 tahun ya.
Belum punya iktp.
Tapi mereka tetap punya NIK.
Jadi mereka bisa juga daftar menggunakan kakak orang tuanya.
Di mana dia ada di situ.
Dia punya NIK dan juga ada nomor KK-nya di sana.
Itu bisa digunakan.
Berarti bisa ditegaskan kembali proses.
Registrasi ulang ini masih diberikan.
Tenggat waktu sampai 30 Maret begitu.
Jadi registrasi ini terus berjalan.
Ya, sampai boleh dikatakan nomornya sudah tidak aktif lagi ya.
Pastikan bahwa yang penting nomor ini memang masa aktif.
Belum diblokir, nah itu masih bisa dilakukan registrasi.
Nah, kalau layanannya diblokirnya sesuai tahapan-tahapan tadi.
Untuk 1 Maret sampai 30 Maret ini.
Registrasi tetap dilakukan dan belum ada pemblokiran.
Untuk tahap berikutnya.
Registrasi tetap dapat dilakukan, tapi sudah mulai.
Dengan adanya pemblokiran secara bertahap.
Perbaikan terakhir nanti baru internetnya.
Itu per 1 Mei.
Terima kasih Pak Nur, mudah-mudahan sosialisasi ini bisa dijangkau.
Dan bisa didengar oleh seluruh masyarakat di Indonesia.
Mudah-mudahan semuanya sudah terdaftar kembali.
Nabila, memang betul sekali yang disampaikan tadi oleh Pak Nur.
Banyak sekali kendala yang dihadapi karena memang melihat.
Sebaran jumlah penduduk di Indonesia yang sangat luas.
Sehingga Kominfo sendiri sudah melakukan sosialisasi.
Di berbagai media massa.
Dan tadi juga Pak Nur sudah menyampaikan.
Masih ada tenggat waktu ya, sekali lagi jangan khawatir.
Tanggal 1 sampai tanggal 30 registrasi ulang masih tetap diberikan waktu.
Nanti setelah itu baru dilakukan pemblokiran.
Baik telepon, SMS maupun juga layanan data.
Nabila sudah daftar handphonenya, nomor handphone? Arman.
Jadi masih ada tenggat waktu ya.
Bagi Anda yang belum daftar 30 hari ke depan.
Terima kasih Arman Helmi atas laporan Anda.